Sebelum menjarah toko pakaian di Jalan Sentosa Raya Depok, Jawa Barat pada Sabtu dini hari.
Geng motor Jepang juga menjarah sebuah warung Tegal di kawasan Cinere.
Mereka merampas uang pemilik warung, menjarah dagangan, dan mengambil satu motor milik pedagang.
Aksi penjarahan yang dilakukan geng motor bersenjata tajam di sebuah rumah.
Di sebuah warung Tegal di Cinere, Jawa Barat pada 22 Desember.
Membuat pemilik warteg trauma.
Pelaku yang mengendarai tiga sepeda motor berboncengan dengan bersenjata tajam.
Langsung masuk dan menguras uangnya.
Pelaku juga merampas sejumlah barang berharga.
Para pembeli yang sedang makan dan mengambil motor milik pedagang.
Halimah Tusyadiah, pemilik warteg, mengaku sampai sekarang tidak berani membuka warungnya hingga 24 jam.
Karena pelaku juga sempat melukai salah satu pembeli yang sedang makan.
Terus nggak lama turun, yang dibacok sininya tuh turun.
Turun lihat motor, terus dikejar lagi.
Pas terakhiran, ini kaca saya dipecah pakai itu samurai. Itu anak umur berapa?
Ya kira-kira 20 ke atas, orangnya bersih-bersih, putih-putih.
Adapun dari hasil pemeriksaan terhadap 8 orang ditambah 4 orang tersangka terbaru.
Bahwa ternyata sebelum melakukan aksi di toko Fernando,
Mereka juga melakukan aksi di Sawangan dan Limo.
Khusus yang di
Di daerah Limo, mereka melakukan aksi di salah satu warteg di daerah Cinere.